Pernahkah Sobat membayangkan seandainya kita bisa melakukan transaksi lintas negara tanpa banyak kendala?
Akan tetapi, transaksi antar negara masih dihadapkan dengan beberapa tantangan.
Seperti biaya yang mahal, waktu yang lama, dan proses yang rumit.
Untuk meningkatkan efisiensi dan efektivitas transaksi antar negara,
Dibutuhkan kesepahaman tentang persyaratan dan peraturan praktik pembayaran yang berlaku.
Guna membangun sistem pembayaran antar negara yang saling terhubung.
Hal ini dilakukan dengan memperpendek proses.
Menyediakan informasi yang lebih transparan tentang biaya.
Dan mempersingkat waktu transaksi konsumen.
Regional Payment Connectivity atau RPC menjadi solusi yang tidak hanya menghubungkan negara-negara.
Tetapi bisa menciptakan jembatan pada sistem pembayaran setiap negara yang bermitra.
Untuk bisa berbicara dengan bahasa sistem yang sama.
RPC juga merupakan perwujudan langkah nyata untuk mendukung terciptanya ekosistem sistem pembayaran.
Di kawasan yang terhubung dan
rpc juga merupakan perwujudan langkah nyata untuk mendukung terciptanya ekosistem sistem pembayaran di kawasan yang lain
dan interoperable dalam memperkuat pemulihan ekonomi
Untuk menjawab kebutuhan ekonomi di era digitalisasi saat ini,
RPC menjadi semakin penting dalam mempermudah konektivitas pembayaran.
Atau transaksi lintas negara seperti QR payment dan fast payment.
Transaksi lintas batas akan menjadi lebih cepat.
Bank Indonesia terus berinovasi di bidang sistem pembayaran.
Salah satunya melalui RPC.
Yang memungkinkan berbagai negara yang sudah bekerja sama.
Dapat terhubung melalui konektivitas sistem pembayaran.
Bank Indonesia merealisasikan kerjasama RPC.
Salah satunya diwujudkan dengan konektivitas.
QR antar negara dengan Thailand yang telah dimulai sejak tahun 2020.
Serta dengan Malaysia dan Singapura sejak tahun 2020.
Ke depannya, konektivitas QR antar negara akan terus diperluas lagi.
inisiatif untuk mendorong digitalisasi pembayaran dan pembayaran lintas negara
merupakan agenda prioritas dalam presiden indonesia
Inisiatif untuk mendorong digitalisasi pembayaran dan pembayaran lintas negara merupakan agenda prioritas dalam presidensi.
G20 Indonesia dan Keketuaan ASEAN Indonesia 2023.
Inisiatif ini diintegrasikan dengan upaya mendorong penggunaan mata uang lokal.
Sehingga dipandang dapat memberikan lebih banyak pilihan.
Bagi pengguna transaksi pembayaran lintas negara,
Dan memegang peranan penting dalam meningkatkan efisiensi transaksi.
Mempromosikan ekonomi digital, inklusi keuangan,
Serta memperkuat stabilitas makroekonomi.
Kemudahan dan kestabilan dalam bertransaksi merupakan salah satu kunci utama bagi pertumbuhan ekonomi.
Ketika teknologi sistem pembayaran sudah saling terkoneksi,
Maka, dapat tercipta kemudahan dan kestabilan dalam bertransaksi.
Yang menjadi salah satu kunci utama bagi pertumbuhan ekonomi.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.